Lebih dari 3 juta warga Jakarta mudik ke kampung halaman saat Lebaran.
Ada warga ibu kota yang berhari raya di tengah keterbatasan.
Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Menemui sepasang suami istri yang sudah 30 tahun.
Merayakan Idul Fitri di pinggir rel kereta api di kawasan Jakarta Pusat.
Hari Raya Idul Fitri tidak selalu dimaknai dengan sukacita.
Di daerah sekitar Pasar Gaplok di sini pinggir rel.
Hari Raya Idul Fitri sama sekali tidak terasa euforianya.
Kita bisa tanya langsung pada salah satu penghuni di sini.
Selamat pagi, dengan Bapak siapa?
Selamat pagi Bapak, saya dari Bapak Roni.
Pak Roni. Pak Roni. Pak Roni tinggal di sini sejak kapan, Pak?
Ya, sejak lebih dari 30 tahun.
Nah, selama 30 tahun itu tinggal di sini.
Kali merayakan Idul Fitri.
Idul Fitri bagi Bapak seperti apa di sini?
Ya begini-begini aja, biasa-biasa aja lah.
Jadi ya beginilah biasa.
Sehari-harinya begini, biasa-biasa aja Idul Fitri.
Sampai sekarang Bapak masih tinggal di rumah ini bersama dengan?
Dengan istri Bapak ya?
Berdua aja atau ada?
Ada anak satu.
Anaknya ke mana, Pak?
Anaknya sedang main.
Lagi pada Idul Fitri.
Kalau Bapak sendiri nggak datang ke rumah keluarga lain misal?
Ya enggak lah.
Karena jauh itu keluarga saya.
Nah, untuk sementara ini saat Hari Raya Idul Fitri Bapak masih mulung kah?
Atau melanjutkan pekerjaan atau mungkin berhenti?
Karena ini Idul Fitri jadi prek lah.
Karena saya itu karena hari kebaikan jadi kita perek gitu.
Pak, saya coba ngobrol sama Ibu sebentar.
Ibu bisa gabung ke sini, Bu, sebentar, Bu.
Dengan ibu siapa, Bu?
Bu Ira tadi sama dengan Bapak pertanyaannya.
Ibu memaknai Idul Fitri saat ini seperti apa?
Udah 30 tahun berarti di sini kan?
Mengenai Idul Fitri bagi saya mah biasa-biasa aja.
Nggak ada yang beda.
Nggak ada, sama.
Dari tahun ke tahun ya begini.
Ada yang berubah.
Untuk Ibu Ira sama Pak Roni.
Kalau misal ada harapan Idul Fitri bagi keduanya.
Apa yang pertama kali bisa Ibu ungkapkan?
Ya, saya kepingin kayak apa orang-orang lah.
Punya tempat tinggal netap gitu.
Walaupun kecil, tapi punya sendiri gitu.
Ibu tahan tinggal, maksudnya di sini kena angin kalau malam kan ini juga semi permanen.
Biasa aja sih.
Nggak keberisikan dengar kereta?
Enggak, udah biasa.
Udah nggak pengaruh.
Nah, Ibu tinggal di sini.
Biasa kalau misalnya hujan seperti apa, Bu?
Kalau ini ya bocornya ya nggak pas.
Pak tidur ya paling di luar.
Nah, ini kan nggak ada plastik.
Bocornya yang nggak dipat tidur nggak.
Suka apa? Batuk atau apa, sakit masuk angin misalnya?
Iya, memang penyakit saya begini, batuk sama nyesek.
Ada penanganan medis sebelumnya, Bu?
Pernah ada yang bawa, ya ke situ udah.
Spesialis dalam, tapi baru tahap percobaan ya.
Baru tahap belum 2 minggu.
Nanti kalau nggak ada perubahan.
Nggak ada perubahan, kasih ini apa namanya alat buat isap.
Terus sekarang gimana?
Sama, lebih kenceng nyeseknya.
Tapi masih tahan tinggal di sini?
Ya alhamdulillah lah, habis gimana lagi.
Memang tempat tinggal kita di sini seumur hidup.
Namanya yang nggak ada tempat yang layak gitu ya.
Nggak ada kemampuan.
Ya mau nggak mau begini.
Ada petugas bongkar.
Nggak ada petugas, pasang.
Nah, kalau untuk Pak Roni ketika dibongkar misal, lari ke mana, Pak?
Ya ngadem lah.
Tetap di sini sampai bisa bangun lagi.
Sampai petugasnya jalan, baru kita bangun lagi diriin.
Ibu Ira, Pak Roni, terima kasih.
Lebaran bagi Bu Ira dan Pak Roni sama dengan warga yang ada di sini.
Mereka tinggal di sini dan memaknai Hari Raya Idul Fitri seperti hari-hari biasanya.
Bagi kedua pasangan yang saya wawancarai barusan tadi, Idul Fitri sudah dilakukan atau sudah.
Dilalui mereka selama 30 tahun di pinggir rel kereta api.